Selain Bali, Obama melanjutkan liburannya ke Yogyakarta pada Rabu 28 Juni.
Candi Prambanan dan Candi Borobudur menjadi pilihan Obama untuk menghabiskan waktunya di sana.
Seperti dilansir dari detik.com, Obama dikabarkan akan mengunjungi Candi Borobudur dan Candi Prambanan.
Yang berada di Magelang dan Klaten, Jawa Tengah.
Hal ini dibenarkan oleh Kasat Brimob Polda DIY Kombes Pol Dadang Raharja.
Usai menghadiri rapat koordinasi di Makorem 072 Pamungkas, Yogyakarta.
Pada Selasa 27 Juni kemarin.
Bahwa kunjungan Obama dan rombongan ke Prambanan dan Borobudur sudah pasti.
Sementara itu ada kabar lain bahwa Barack Obama dan keluarga juga akan berkunjung ke kawasan Puncak Becici Dlingo.
Pengurus operator kawasan Puncak Becici Dlingo membenarkan bahwa sudah ada tim survei yang mengecek lokasi wisata ini.
Informasi terkini dari kunjungan Obama ke Yogyakarta.
Langsung kita menuju ke koresponden CNN Indonesia,
Hendrawan, apa yang saat ini sedang dilakukan Obama?
Obama.
Saat ini berada di Candi Borobudur karena jadwal yang
Ada sekarang adalah Obama akan menikmati pemandangan matahari tenggelam atau sunset di Candi Borobudur.
Bagi Candi Borobudur itu tentu saja menjadi suatu hal yang positif karena biasanya orang pergi ke Candi Borobudur.
Umumnya ingin menikmati matahari terbit atau sunrise.
Sehingga ini tentu saja akan mendongkrak citra sunset di Candi Borobudur.
Tadi Obama meninggalkan Hotel Tentrem ini bersama rombongan.
Tadi saya melihat Obama.
Satu mobil dengan Michelle Obama istrinya.
Dan sempat melambaikan tangan kepada warga yang sudah menunggu beberapa saat sebelum rombongan ini keluar.
Dan diikuti oleh rombongan-rombongan yang lain.
Dan informasi yang kami peroleh setelah kunjungan dari Borobudur ini, nanti Obama akan kembali lagi ke Hotel Tentrem untuk beristirahat.
Nah, kapan Obama akan ke Prambanan?
Rencananya Obama akan ke Prambanan pada besok.
Tapi belum dapat.
Kami pastikan apakah itu besok pagi hari atau siang hari.
Yang pasti karena mengingat bahwa dua objek wisata yang pasti dikunjungi adalah Borobudur dan Prambanan.
Dan Prambanan memang besok dipastikan besok Obama dan rombongan akan pergi ke Candi Prambanan.
Nah, kalau kita bicara tentang Hotel Tentrem sendiri,
Obama menyewa sebuah kamar presidential suite yang berukuran sekitar 273 meter persegi.
Yang di dalamnya.
Ada banyak fasilitas mewah.
Misalnya jacuzzi pribadi dan kemudian ada ruangan yang cukup besar.
Dan kemudian ada butler yang siap melayani selama 24 jam.
Dan yang menarik adalah Obama memesan beberapa masakan Indonesia.
Ada tiga setidaknya masakan khas Indonesia yang dipesan.
Yaitu sate ayam, nasi goreng, dan mie goreng.
Memang tidak ada bakso yang biasa kita.
Kita ingat dalam beberapa tahun yang lalu.
Obama sempat mengatakan kalau dirinya menyukai dua makanan, yaitu sate dan bakso.
Namun informasi yang kami peroleh ternyata bakso tidak dipesan Obama di Hotel Tentrem ini.
Iya, selain Candi Prambanan dan juga Candi Borobudur,
Adakah informasi Obama akan berlibur atau berkunjung ke mana saja?
Ya, beberapa waktu yang lalu sempat ada beberapa opsi lain, yaitu adalah tempat wisata yang baru.
Ada dua opsi, yaitu pertama adalah tebing Breksi dan kedua adalah Puncak Becici.
Tebing Breksi di Kabupaten Sleman dan Puncak Becici di Kecamatan Dlingo, Kabupaten Bantul.
Namun informasi terakhir yang diperoleh, tebing Breksi tidak jadi dikunjungi oleh Barack Obama dan rombongan.
Namun yang akan dikunjungi rencananya adalah.
Puncak Becici yang berada di Kabupaten Bantul.
Memang dari sisi jarak, kalau besok Obama pergi ke Prambanan kemudian ke Bantul.
Memang cukup lumayan lebih jauh daripada mendatangi ke tebing Breksi.
Namun tentu saja ke mana pun Obama pergi, ini tentunya akan menjadi suatu hal yang positif.
Khususnya bagi tempat-tempat wisata baru di Yogyakarta.
Karena beberapa waktu terakhir Yogyakarta terkenal dengan beberapa tempat wisata baru.
Yang membuat Yogyakarta mempunyai sekitar lebih dari 90 destinasi wisata yang harus dikunjungi wisatawan.
Ya, Hendrawan, agenda Obama di Yogyakarta ini apakah semuanya hanya mengunjungi lokasi-lokasi wisata?
Ataukah Obama akan bertemu dengan tamu negara mungkin atau pesohor dunia?
Beberapa hari yang lalu ada informasi.
Obama akan pergi juga ke Keraton Yogyakarta untuk menemui Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Namun 1 atau 2 hari yang lalu kami mendapatkan konfirmasi dari pihak keraton.
Bahwa rencana Obama untuk bertemu dengan Sri Sultan dibatalkan.
Sudah ada surat resmi.
Kedua, ada informasi awal yang menyatakan bahwa Obama akan disambut oleh Presiden Jokowi.
Mengingat Presiden Jokowi saat ini berada di
Solo, Jawa Tengah, yang jaraknya hanya sekitar 1,5 jam dari Yogyakarta.
Namun setelah kami konfirmasi ke Gedung Agung.
Di mana merupakan salah satu istana presiden yang berada di Yogyakarta.
Tidak ada pertemuan baik di Gedung Agung, di Istana Presiden Gedung Agung.
Maupun penyambutan di Bandara Adi Sucipto Yogyakarta.
Sehingga sampai dengan saat ini informasi yang kami peroleh.
Obama hanya akan berwisata saja di Yogyakarta.
Dan pertemuan dengan RI 1 Jokowi.
Akan dilangsungkan di Istana Bogor bersamaan dengan acara diaspora yang digelar di Jakarta.
Terakhir, kalau kemudian kita mengacu pada liburan yang dilakukan Obama bersama keluarga di Bali.
Banyak sekali beredar foto-foto warga lokal berselfie ataupun berfoto bersama Obama dan juga keluarganya.
Saya ingin tahu seberapa antusias warga di Yogyakarta menyambut kedatangan Obama ke tanah mereka.
Ini yang menarik, Eva.
Tadi ketika mereka rombongan Obama datang ke Hotel Tentrem,
Saya melihat ada beberapa orang yang menunggu di pinggir jalan.
Jumlahnya tidak begitu banyak.
Namun ketika kemudian Obama keluar dari Hotel Tentrem menuju ke Borobudur,
Jumlahnya jauh lebih banyak dari ketika Obama datang.
ini kemudian ada informasi yang diterima oleh masyarakat bahwa obama ada di hotel tentrem

Ada informasi yang diterima oleh masyarakat bahwa Obama ada di Hotel Tentrem dan kemudian ini.
Membuat warga ingin tahu seperti apa wajah dari Presiden ke-44 Amerika Serikat ini.
Tadi saya juga melihat mereka kemudian berselfie.
Meskipun berada di jalanan yang kosong untuk disterilkan untuk kedatangan Obama dan kepergian Obama.
Dan ada juga yang melakukan perekaman ketika rombongan ini melewati jalan AM Sangaji.
Meskipun kaca dari mobil.
Yang ditumpangi Obama dan Michelle tidak dibuka.
Namun saya tadi sempat berbincang, mereka mengaku senang dan satu hal yang di-highlight.
Yang ditekankan oleh mereka. Semoga ini bisa membuat nama Yogyakarta semakin kondang lagi di tingkat internasional.
Khususnya di bidang pariwisata.
Baik, kita tunggu sama-sama nanti foto-foto dari warga Yogyakarta yang berselfie ya.
Meskipun bukan berselfie bersama Obama, mungkin berselfie dengan mobilnya juga mungkin sudah puas begitu ya.
Atau mungkin nanti Hendrawan ada kesempatan.
Berselfie dengan Obama kita tunggu juga di media sosial.
Baiklah, Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Yogyakarta.